Kopi bisa diminum kapan saja, ketika sedang bekerja, saat ngobrol santai dengan teman, atau saat melakukan aktivitas lainnya.
Apalagi sekarang banyak kedai-kedai kopi dibangun untuk memanjakan para pecinta kopi.
Saat membuat kopi, biasanya ampasnya langsung dibuang. Padahal ampas kopi punya banyak manfaat untuk kulit loh.
Ya kalau saya sih biasanya dari blogger-blogger, beauty blogger gitu lah ya.
Dia bilang katanya ampas kopi itu bagus sih buat kulit. Cuman kalau ilmiahnya saya belum pernah dengar sih.
Pernah dengar sih, cuma kalau saya pribadi sih saya nggak pernah pakai sih, gitu.
Cuman ya soalnya kalau dipikir-pikir ribet juga ya gitu, harus diolah sendiri.
Sering lihat si istri tuh maskeran pakai ampas kopi gitu. Kayaknya sih bagus ya untuk pencerahan kulit atau untuk kulit lah gitu.
Jadi lebih mulus atau lebih cerah.
Gusti Ayu Hamaril sudah membuktikan manfaat ampas kopi.
Perawatan menggunakan ampas kopi ini bahkan sudah dilakukan Gusti sejak ia duduk di bangku SMA.
Biasanya Gusti menggunakan ampas kopi untuk scrub kulit tubuh dan masker wajah.
Gusti mengaku wajahnya menjadi lebih cerah dan terlihat segar.
Yang dirasain tuh kayak kulitnya jadi kayak lebih halus gitu, terus kayak cerah.
Apalagi kan aku sering banget di outdoor kan, dari dulu sampai sekarang kerja juga masih.
Kalau pakai masker itu tuh jadi kulitnya tuh nggak kusam gitu loh, kayak lebih cerah terus halus.
Jadinya lebih efeknya lebih kelihatan sih kalau misalnya pakainya rutin gitu kan.
Di dalam ampas kopi terdapat banyak unsur baik yang cukup bermanfaat bagi tubuh.
Kandungan antioksidan ampas kopi mampu menangkal radikal bebas.
Yang menjadi pemicu tanda-tanda penuaan.
Dibilang dia bisa mencegah mengurangi akumulasi sel lemak di satu tempat.
Dan juga efek antioksidan, dia juga bisa melindungi terhadap ultraviolet.
Dan mengurangi tanda-tanda penuaan.
Nah, kalau ingin menggunakan ampas kopi untuk perawatan kulit,
Ada tipsnya nih.
Gunakan kopi yang tanpa bahan campuran apa pun.
Saring ampas kopi, lalu tambahkan dengan air atau minyak zaitun.
Selamat merawat kulit Anda.
Vinanda Rahma, Robin Kitt, Jakarta.